Pertamina menjajaki potensi kerjasama riset, perkembangan, dan juga implementasi untuk mengurangi emisi karbon di Indonesia bersama sejumlah perusahaan luar negeri.
Penandatanganan kerjasama dilakukan dalam acara Indonesia Petroleum Association di ICE BSD Tangerang, Banten.
Pertamina menandatangani kesepakatan untuk membahas dan mengeksplorasi inisiatif transisi energi bersama sejumlah perusahaan internasional, yaitu Mubadala,

pertamina menandatangani kesepakatan untuk membahas dan mengeksplorasi inisiatif transisi energi bersama sejumlah perusahaan internasional yaitu mubadala